Baik, untuk mengetahui secara detail sejauh mana persiapan jelang eksekusi terpidana mati.
Kini kita terhubung dengan koresponden Roni Satria.
Selamat malam, Roni. Selain peningkatan eskalasi pengamanan,
Indikasi apa lagi yang menunjukkan eksekusi akan segera dilakukan?
Ya, selamat malam Indra.
Dari pengamanan yang dilakukan oleh Satpol Air di perairan Nusa Kambangan ini.
Kalau kita melihat bahwa Pulau Nusa Kambangan ini bagian selatan dari wilayah Cilacap.
Yang juga terpisah oleh selat seperti itu.
Dan indikasi-indikasi lain yang muncul terkait dengan pelaksanaan eksekusi mati ini.
Antara lain adalah dengan wilayah Teluk Penyu yang juga telah disterilisasi.
Sejak tanggal 7 Mei 2016 lalu dan hingga batas waktu yang tidak ditentukan.
Selain itu juga sejumlah Brimob ataupun puluhan Brimob yang telah masuk beberapa kali.
Sejak minggu lalu juga telah datang dari Polda Jawa Tengah.
Yang melakukan pengamanan di Lapas Nusa Kambangan.
Memang kalau kita lihat.
Di lokasi saya berdiri sekarang ini di Dermaga Wijayapura.
Tidak terlalu terlihat adanya pengamanan ataupun eskalasi pengamanan.
Seperti kalau kita bandingkan dengan jilid 2 yang lalu.
Bahwa ratusan polisi juga dikerahkan di wilayah ini.
Karena ini merupakan ring 3 dari pengamanan.
Kalau kita lihat ring 2 adalah di Dermaga Sodong.
Tempat nantinya berlabuh ketika dari dermaga Wijayapura ini.
Menuju ke Lapas Nusa Kambangan.
Sementara ring 1 adalah di lapangan tembak Limus Buntu.
Nah, wilayah ini kalau kita perhatikan di Wijayapura.
Masih terbilang atau relatif normal.
Karena belum ada pengamanan-pengamanan berarti.
Nah, biasanya ini terjadi ataupun pengamanan ini mulai eskalasinya semakin terlihat.
Ketika masa isolasi ataupun 3 hari sebelum eksekusi mati dijalankan.
Yaitu mulai adanya pengerahan-pengerahan dari polisi yang juga.
Dan juga anjing pelacak termasuk juga kendaraan kendaraan taktis.
Juga berada di sekitar sini, Indra.
Nama-nama terpidana yang akan dieksekusi begitu.
Apakah sudah ada rilis resmi dari pemerintah?
Ya, kalau kita lihat dari pemerintah dalam hal ini.
Kejaksaan Agung memang belum merilis nama-nama siapa yang akan masuk ke daftar.
Namun dari Kabid Humas Polda Jawa Tengah sendiri.
Kombes Pol Lilik Darmanto.
Telah beberapa hari lalu, sekitar 2 hari lalu.
Telah menyebutkan 15 terpidana mati yang akan masuk.
Meskipun tidak menyebutkan nama-nama secara rinci.
Namun memberikan komposisi 10 warga negara asing dan 5 warga negara Indonesia.
Warga negara asing ini pun juga dibagi lagi ke dalam 4 warga negara Tiongkok, 2
Nigeria, 2 Senegal, 1 Zimbabwe, dan 1 Pakistan.
Nah, dari situlah mulai beredar-beredar spekulasi nama.
Karena kalau kita lihat satu-satunya warga negara Pakistan.
Yang ada di Lapas Nusa Kambangan ini.
Yang terkait dengan ataupun terlibat.
Kasus narkoba dan juga mendapatkan vonis mati.
Dan pada hari Rabu kemarin, keluarga Zulfikar Ali sempat hadir.
Ataupun datang untuk berkunjung.
Kalau kita lihat kemarin itu dari Lapas Nusa Kambangan sendiri menyatakan.
Namun keluarga sendiri secara diam-diam masuk.
Karena tidak ingin diekspos oleh media yang ada di sekitar Dermaga Wijayapura.
Nah, Zulfikar Ali ini dikabarkan dalam kondisi sakit, Indra.
Dan pada tahun 2004 lalu ia ditangkap di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan divonis mati oleh Pengadilan Negeri Tangerang.
Nah, dari sini kalau kita perhatikan tentunya Zulfikar Ali menjadi nama satu-satunya dari Pakistan.
Yang masuk ke dalam daftar yang disebutkan oleh Kabid Humas Polda Jawa Tengah ini.
Nah, apakah ini akan menjadi penundaan ketika kalau kita lihat kondisi yang sakit?
Kalau kita lihat syarat eksekusi mati sendiri,
Antara lain adalah tentunya dari kondisi hukum ataupun secara yuridis telah memenuhi syarat.
Nah, Zulfikar Ali ini telah memenuhi syarat secara yuridis karena telah memenuhi syarat.
Kasasi yang telah ditentukan dan juga peninjauan kembali yang ditolak.
Nah, sementara untuk kondisi lainnya untuk penundaan adalah dalam kondisi hamil.
Dan akan dieksekusi dalam 40 hari setelah melahirkan.
Nah, ini tentunya kalau kita perhatikan apakah akan menjadi polemik lagi.
Kalau kita perhatikan bahwa nantinya Zulfikar Ali dalam kondisi sakit ini akan tetap dieksekusi.
Selain itu, nama-nama lain yang cukup beredar kalau kita perhatikan adalah nama Freddy Budiman.
Yang menjadi target dari Kejaksaan Agung.
Kita perhatikan bahwa Kejaksaan Agung sendiri menargetkan.
Freddy Budiman untuk masuk di jilid 3 ini.
Namun sayangnya Indra, Freddy Budiman ini masih dalam proses peninjauan kembali.
Yang pada tanggal 28 April lalu merupakan sidang PK kedua yang dilakukan di Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Nah, tentu saat ini ia masih menunggu hasil putusan dari peninjauan kembali ini.
Bila ditolak tentunya ini akan menjadi membuat Freddy Budiman untuk masuk ke dalam jilid 3.
Apakah ini yang menyebabkan kenapa?
Penundaan ataupun dalam tanda kutip molor seperti itu, Indra, dari Kejaksaan Agung.
Yang sudah melakukan persiapan sejak tanggal 7 Mei lalu hingga saat ini ternyata belum eksekusi mati ini dilaksanakan juga, Indra.
Baik, terima kasih Roni Satria melaporkan langsung dari Nusa Kambangan.